Sementara itu Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil prihatin dengan kembali ditangkapnya kepala daerah di Jawa Barat.
Dalam operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Kali ini Bupati Cirebon Sunjaya Purwadi Sastra yang ditangkap KPK terkait dengan jual beli jabatan.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil prihatin sebab dalam sepekan sudah dua kepala daerah yang terjaring OTT KPK.
Karena menyalahgunakan wewenang jabatannya.
Sebelumnya Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin juga tertangkap tangan oleh KPK.
Sementara semalam Bupati Cirebon Sunjaya Purwadi Sastra ditangkap terkait jual beli jabatan.
Kang Emil pun kembali mengingatkan agar seluruh kepala daerah termasuk seluruh aparatur sipil negara.
Di lingkungan Provinsi Jawa Barat agar selalu mentaati aturan yang ada.
Serta berhati-hati dalam bertindak dan menjalankan kewajiban sebagai pelayan masyarakat.
Pertama, saya prihatin terhadap
Kasus semalam ya, dalam waktu rentang seminggu.
Ada dua kepala daerah di Jawa Barat terkena OTT dari KPK.
Ini adalah sebuah pelajaran.
Sekali lagi saya mengingatkan kepada kepala daerah, kepada ASN.
Untuk tidak bermain-main lagi dalam wilayah integritas.
Kita fokus dengan niat.
Menjadi pemimpin itu untuk melayani masyarakat.
Jangan ada niat ingin mencari kekayaan.
Karena kalau ada niat tersebut pasti selalu ada siasat-siasat. Ya.
Kemudian saya akan mereview juga kepada Kementerian Dalam Negeri.
Kira-kira keberlangsungan pelayanan masyarakat dan pemerintahan di Kabupaten Cirebon.
Mengapresiasi KPK untuk terus menegakkan hukum aturan.
Secara tegas dan adil kepada pihak-pihak yang melanggar hukum dan aturan.